Aku rasa tidak ada hal yang perlu dicurigakan dariku.
Karena memang aku sudah terbiasa.
Untuk mencari buah, daun, dan bahkan akar pohon.
Dan itu biasa aku lakukan.
Di malam selarut ini.
Syekh Guru, hentikan seranganmu.
Aku adalah Subang Larang.
Aku tidak akan tertipu denganmu.
Dan aku tidak punya murid seperti
Syekh Guru, perhatikan aku baik-baik.
Aku adalah Subang Larang.
Aku istri dari Prabu Siliwangi, Guru.
Jangan coba-coba menipu.
Guru, guru, tahan guru.
Guru, aku mohon hentikan, Guru.
Guru, aku mohon padamu, Guru.
Tolong percaya padaku.
Aku tidak mungkin melawan Syekh Guru.
Nanda Prabu putraku, kau harus segera menuntut Yunda Ambedkasi.
Bersekongkol.
Tidak bisa dibuktikan hanya dengan.
Aku akan membuat bukti yang lebih kuat dan juga saksi-saksi.
Ibunda sepaham denganmu.
Sungguh pemikiran yang sangat tepat.
Ternyata mereka sedang merencanakan sesuatu.
Bukalah matamu, Gagak.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.

dan juga berikan komentar di bawah ini
Aku bisa melihat.
Terima kasih ya Allah.
Apakah ini matamu, Rangga Soka?
Doaku dan permohonanku.
Tapi Rangga Soka aku.
Terimalah mataku untuk kebaikanmu.
Akan menjadi pahala.
Waktuku semakin dekat.
Wahai jiwa yang tenang.
Kembalilah kepada Tuhan.
Dalam keadaan ridho.
Dan diridhoinya.
Aku rasa tidak ada hal yang perlu dicurigakan dariku.
Karena memang aku sudah terbiasa.
Untuk mencari buah.
Dan bahkan akar pohon.
Dan itu biasa aku lakukan.
Di malam selarut ini.
Tentu saja, Ratih.
Karena aku harus terus bersiaga.
Jika ada orang yang memerlukan pengobatanku.
Apakah ada keluarga kerajaan yang sedang sakit?
Hingga kau harus datang ke sini malam-malam?
Itu sebabnya aku bilang.
Kedatanganmu sangat mencurigakan sekali.
Jangan-jangan dia tahu banyak tentang aku.
Sebaiknya aku habisi saja dia.
Mumpung tidak ada orang lain di sini.
Selemah yang aku pikir.
Aku ingin tahu.
Kupikir kau sudah mati di tangan Siliwangi.
Tidak semudah itu, Yudhakara.
Nyawaku masih ingin menetap bersamaku.
Dan Siliwangi telah kalah denganku.
Tidak usah sombong kau.
Jangan mimpi kau bisa mengalahkan Siliwangi.
Lebih baik kau pergi dari sini.
Karena kau murid yang sangat lemah.
Bersikaplah sopan kepadaku, Yudhakara.
Karena aku murid pertama Resi Kuncung Hitam.
Jangan mengaku-ngaku kau.
Menjadi murid pertama.
Kemampuanmu itu masih jauh dibandingkan diriku.
Akulah yang lebih pantas untuk menjadi muridnya Resi Guru.
Jangan selalu mengaku-ngaku kalau kau yang paling hebat.
Melawan Kian Santang saja kau tidak mampu. Kurang.
Kau.